Kapolri RI Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo menyatakan rangkaian HUT ke-76 Bhayangkara pada tahun ini menjadi momentum mendorong Polri berbenah sebagai institusi modern yang tidak anti kritik.
Menurut Listio, Polri belum sempurna dalam melaksanakan tugas pengabdian pada masyarakat, bangsa, dan negara.
Namun pihaknya terus berbenah diri menjadi organisasi yang dapat dipercaya dan dicintai masyarakat.
Hal disampaikan Jenderal Listyo dalam upacara HUT ke-76 Bhayangkara di Akademi Kepolisian Semarang, Jawa Tengah pada Selasa.
Listio mengatakan Polri berkomitmen memegang amanah dan harapan masyarakat untuk melaksanakan tugas pokok sebaik-baiknya dalam memelihara keamanan dan juga ketertiban masyarakat.
Menegakkan hukum, memberikan perlindungan dan juga pengayuman, serta pelayanan pada masyarakat.
Selain berupaya menjadi institusi tidak anti kritik, Listyo juga mengimbau jajaran Polri untuk senantiasa mencegah polarisasi di masyarakat.
Akibat pemilu lewat rangkaian HUT Bhayangkara dengan tema Persatuan dan Kesatuan Bangsa.
Listyo memastikan Polri akan berkontribusi dalam menjaga dan mengawal keberagaman di tengah masyarakat agar tetap seimbang demi kebangkitan Indonesia.
Kami menyadari bahwa Polri masih belum sempurna dalam melaksanakan tugas pengabdian kepada masyarakat, bangsa.
Namun kami berjanji bahwa kami akan terus berbenah, senantiasa peka dan mendengarkan kritik, masukan, saran kepada Polri.
Meskipun pahit, akan kami jadikan evaluasi untuk mewujudkan transformasi menuju Polri yang presisi, agar Polri semakin dekat dan dicintai masyarakat.